Inilah video rekaman CCTV yang merekam detik-detik terduga pelaku sebelum membakar.
Mobil milik penyanyi Via Vallen di Desa Kalitengah, Kecamatan Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur, Selasa
Subuh. Terduga pelaku tersebut tampak mengamati keadaan sekitar sebelum akhirnya menyiramkan
Cairan bahan bakar dan membakar mobil milik Via Vallen. Lihat ya, polisi lagi jalan ke sini, jadi.
Siapa pun kamu yang bakar mobilku tadi, kamu kena. Rekaman video detik-detik mobilnya terbakar juga.
Diunggah Via Vallen di akun Instagramnya. Kobaran api baru dapat dipadamkan warga dengan bantuan satu unit.
Kendaraan pemadam kebakaran milik pemerintah Kabupaten Sidoarjo. Usai pembakaran, petugas
Langsung melakukan olah TKP dan mengamankan barang bukti, di antaranya korek api dan botol.
Kemasan minuman air mineral berisi cairan bahan bakar. Kepolisian juga telah mengamankan terduga.
Pelaku berinisial PJ.
Merupakan warga ber-KTP Medan, Sumatera Utara. Petugas Satreskrim Polresta Sidoarjo sendiri mengaku
Masih kesulitan untuk mengorek keterangan dari terduga pelaku yang berpura-pura memiliki kelainan.
Jiwa saat diperiksa petugas. Ini si terduga ini belum mengatakan apa-apa, masih pura-pura.
Gila lah. Ditanya itu selalu bilang tidak tahu, tidak tahu. Ya, sehingga kita membutuhkan waktu untuk.
Membuat hatinya tenang dulu, ya. Setelah itu baru nanti akan kita lakukan pemeriksaan kembali. Keluarga.
Via Vallen mengakui tidak pernah menerima sebuah ancaman sebelum kejadian pembakaran mobil ini.
Namun pihak keluarga menyebut jika terduga pelaku pernah datang ke pihak keluarga untuk menikahi Fia.
Valen, namun permintaan tersebut ditolak. Keluarga Via Vallen mengaku trauma dan menyerahkan proses.
Selanjutnya kepada penegak hukum. Intinya udah pasrahin sama yang berwajib aja.

Petugas Satreskrim Polresta Sidoarjo terus mendalami kejadian ini.
Dan telah meminta keterangan dari empat orang saksi.
Termasuk dua orang anggota keluarga dari penyanyi Via Vallen.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.